Berikutnya sebuah video yang menampilkan anggota KPPS melakukan pencoblosan sendiri surat suara menjadi viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 2 menit lebih ini, tampak tiga anggota KPPS melakukan pencoblosan sendiri di salah satu TPS.
Menurut anggota Komisioner Bawaslu Papua, Amandus Situmorang yang dihubungi melalui telepon, hal ini terjadi di Kampung Sinepit, Kabupaten Asmat, Papua.
Menanggapi hal tersebut, pihak kepolisian daerah Papua menyatakan akan menindak tegas anggota KPPS tersebut.
Polda Papua juga telah meminta Polresa Asmat menyelidiki video.
Dalamnya apabila melakukan hal-hal yang tidak
Sesuai dengan ketentuan undang-undang itu sendiri.
Keluar dari per-KPU tentunya itu akan berhadapan dengan mekanisme hukum.
Jadi kami sepakat di situ tidak main.